Latihan dilakukan Persija menjelang laga uji coba melawan Sabah FC pada pukul 8 pagi yang dipimpin langsung oleh pelatih anyar Persija asal Jerman, Thomas Doll.
Kali ini menu latihan taktik mendapat porsi yang signifikan.
Menjelang pertandingan, latihan pattern of play diterapkan untuk meningkatkan sinkronisasi gerakan dan timing para pemain ketika membangun serangan.
Beberapa kali Thomas Doll tampak mengoreksi kesalahan yang dilakukan anak-anak asuhnya.
Salah satu punggawa baru Macan Kemayoran, Firza Andika, mengatakan Thomas Doll adalah pelatih yang sangat mendetail dan perfeksionis.
Sangat detail ya orangnya, sedikit-sedikit dikoreksi.
Benar, benar, benar ya, dia sangat detail, apalagi kayak kita kontrol tuh nggak kontrol bola atas, terus nggak boleh mantul bolanya.
Harus benar-benar kontrol tuh di bawah biar supaya pas.
Cepat. Benar-benar perfect.
Hal ini juga dibenarkan oleh bomber baru Persija Ricky Cawor.
Menurut dia, Thomas Doll tak segan memarahi pemain yang gagal menerapkan instruksinya.
Dia mau selalu cetak gol, jadi setiap pertandingan harus cetak gol untuk tim bisa menang.
Jadi biarpun saat latihan harus cetak gol. Harus cetak gol biar.
Latihan juga kalau salah sepak, salah shooting pasti dia marah.
Persija akan menjalani laga uji coba pertamanya pada 5 Juni nanti.
Menghadapi Sabah FC di Stadion Patriot Candrabraga, Bekasi, Jawa Barat.
Diego Basro, Fordanto Bimantoro, Depok, Jawa Barat.